Si Neng motornya masih ada.
Hari ini kuliah siang.
Nggak usah dikembaliin.
Jangan parkir lagi.
Yang biasa markir di sini orangnya galak.
Nanti kamu dimarahin.
Halo. Apa kabar? Baik. Saya dengar teman-teman banyak yang balik lagi ke terminal. Iya. Siapa?
Aja. Otang, Aos, Denny sama Iding. Siapa yang ngajak? Saya. Kok saya gak diajak? Kok saya nanya gak dijawab?
Kalau barusan Boy nelpon. Ada apa? Nanya soal teman-teman yang diajak balik lagi ke
Terminal. Terus dia nanya, kenapa dia gak diajak? Kamu jawab apa? Saya bingung, gak tahu mau jawab.
Apa. Terus dia bilang, kalau memang nggak mau ngajak saya, nggak apa-apa. Yang penting.
Saya tahu sebabnya apa. Halo? Di rumah. Iya, kamu? Di tempat parkir. Kok nelpon? Gak takut dimarahin bos?
Kamu? Enggak, sebentar aja. Aku cuma mau ngasih tahu kalau aku mau ganti nomor HP. Memangnya?
Kenapa? Disuruh PJS komandan, Kang Yayat, biar orang yang ngajak aku kerja, yang ternyata teman.
Sama orang yang mau nyulik kamu, gak bisa kontak aku. Terserah, yang penting.
Kamu kasih tahu aku nomor HP baru kamu. Terus nomor HP aku selalu ada di hati kamu. Hah?
Barusan Boy nelpon. Ada apa? Nanya soal teman-teman yang diajak balik lagi ke terminal.
Terus dia nanya, kenapa dia nggak diajak? Kamu jawab apa? Saya bingung.
Gak tahu mau jawab apa. Terus dia bilang, kalau memang gak mau ngajak saya, gak apa-apa. Yang penting saya tahu sebabnya apa. Gak usah dipikirin. Gak dipikirin. Tapi saya jadi gak enak. Gak enak sama Boy. Gak enak juga sama Kang Cecep. Boy kan saudaranya Kang Cecep.
Halo, di mana? Di kantor.
Aku lagi belanja kain ditemenin Yasmin.
Kamu ada yang lagi dikerjain?
Pulang aku belanja kain.
Ketemuan yuk di cafe yang kemarin.
Bilang aja soal promosi.
Saya mau ketemu Teh Serena.
Si Neng motornya masih ada.
Hari ini kuliah siang.
Kita nunggu di sini aja.
Saya mau nganter titipan dari Bang Edi.
Saya antar ke rumah kamu.
Kita ketemu di tempat yang waktu itu aja.
Saya nggak boleh ke rumah kamu.
Bukan nggak boleh.
Saya lagi di jalan.
Kita ketemu di tempat yang waktu itu.
Kita ambil uang titipan dari Bang Edi.
Hasil penjualan kecimpring sekarang?
Akang tadi cuma lihat-lihat yang kerja.
Nggak nanya-nanya soal penjualan.
Sekarang kan udah ada karyawan yang ngurus promo sama jualan online.
Harusnya ada kenaikan.
Iya, tapi kan baru jalan berapa hari.
Akang nunggu laporan Cecep nanti akhir bulan seperti biasa.
Pak, Mah, Neng mau berangkat.
Roy udah beneran gak jadi tukang parkir?
Bilangnya gitu, tapi tadi nelpon Neng bilangnya lagi di tempat parkir.
Jadi yang benar yang mana?
Udah gak jadi tukang parkir atau masih?
Nanti Neng pastiin lagi deh.
Ya udah, sana berangkat. Nanti kamu terlambat.
Jangan terlalu ngebut.
Itu anak buah Raymond.